Sementara itu, Direktur Utama PT Indonesia Asahan Aluminium Inalum, Budi Gunadi Sadikin menyatakan
Pinjaman dana yang dibutuhkan Inalum tidak diambil dari bank dalam negeri.
Pinjaman dari Bank BUMN dikhawatirkan semakin menekan kurs rupiah yang saat ini sudah mencapai 14.500-an rupiah.
Selain itu, mantan Direktur Utama Bank Mandiri ini menyebutkan pinjaman yang berasal dari bank luar negeri.
Memiliki bunga lebih rendah dari bank dalam negeri.
Budi Masingga menyebutkan bank peminjam dana tersebut.
Dengan Rio Tinto dan BUMN mundur dari transaksi sehingga persepsinya salah.
Sebenarnya memang kita diminta untuk memprioritaskan pinjamannya itu tidak dari dalam negeri.
Supaya tidak memberatkan neraca pembayaran dan juga tidak menekan kurs.
Sekarang kurs kita lagi ketekan.
Akhirnya pinjaman bank biasa kita juga sampai sekarang sih nggak ada jaminannya, Pak Orias yang pintar dapetin gitu ya.
Dan bunganya sangat kompetitif.
Berapa sih Pak bunganya Pak? Belum bisa bilang.
Kalau bisa dibandingkan dengan dalam negeri berapa?
Pasti lebih murah dari dalam negeri.